Dampak pandemi COVID-19 di Indonesia benar-benar dirasakan para pedagang hewan kurban di sejumlah daerah.
Seperti di Pasar Wage, Kecamatan Bumi Ayu, Brebes, Jawa Tengah.
Para pedagang umumnya mengeluhkan sepi pembeli.
Kondisi ini dirasakan sejak mulai masa pandemi Maret lalu.
Menjelang Hari Raya Idul Adha juga tidak tampak adanya kenaikan penjualan hewan.
Padahal biasanya setiap mendekati Hari Raya Kurban selalu terjadi peningkatan pembeli di pasar hewan terbesar di Brebes ini.
Hal yang sama dirasakan oleh sejumlah pengepul sapi dan pedagang sapi dari luar kota.
Sepinya pembeli tidak hanya di pasar hewan Bumiayu, namun juga di pasar-pasar hewan lain di Jawa Tengah.
Tinduku berata kamok.
Sementara itu harga kambing kurban menjelang Hari Raya Idul Adha di wilayah Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah turun.
Selain karena pandemi, sedikitnya permintaan dari kota besar jadi faktor turunnya harga kambing.
Untuk menyiasati sedikitnya permintaan pasokan ke kota besar.
Pedagang terpaksa menurunkan harga kambing dari 2,5 juta menjadi 2,3 juta rupiah per ekornya.
Kambing tahun ini ya agak menurun harganya, terus pembelinya juga agak.
Kurang, jadi harganya ya turunlah sekitar 200-an.
Intinya ya kambingnya kepengen laku ya dari petani ya. Jadi ya kira-kira kok udah ada untungnya sedikit-sedikit ya tak jual lah.
Berbeda dari pasar yang berada di Brebes dan Banyumas, pasar hewan Ambarawa di Kabupaten Semarang tak pernah sepi pembeli.
Pasar tradisional yang buka setiap 5 hari sekali pada hari Pasaran Jawa.
Pon ini menjadi salah satu pasar yang didatangi penjual dan pembeli dari berbagai daerah.
Di Jawa Tengah.
Pada masa pandemi, transaksi jual beli hewan kurban masih menggeliat.
Meski nilainya tak sebesar saat kondisi normal sebelum wabah corona.
Namun, geliat ekonomi di Pasar Hewan Ambarawa dan Pasar Bumiayu di Brebes
Tak diikuti dengan disiplin penerapan protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Di mana masih banyak yang tidak mengenakan masker dan tidak menjaga jarak.
Tim Liputan CNN Indonesia.